Informasi duka cita datang dari komika Babe Cabita, saudara, meninggal dunia hari ini di Rumah Sakit Mayapada, Lebak Bulus, Jakarta Selatan.
Hingga kini, saudara, belum terungkap penyebab meninggalnya komedian Babe Cabita. Udah bersih kolongnya, hidrolik ini boy. Bersih. Cuci kolong. Iya,
Komedian tersebut diketahui sempat menjalani perawatan di rumah sakit selama 2 minggu, saudara.
Penyakit sebelumnya pertama kali terungkap setelah Babe Cabita mengunggah foto dirinya yang tengah dirawat di rumah sakit.
Mulanya, saudara, ia didiagnosis terserang demam berdarah.
Namun hasil pemeriksaan darah membuat kemudian dokter ada kecurigaan tertentu.
Terus darah putih turun, semua turun.